Dalang wayang kulit Ki Bambang Wiji Nugroho harus menjual wayang dan properti lainnya di pinggir jalan.
Untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Dibantu temannya, wayang-wayang yang sudah jarang dipakai ini juga dijual di parkiran Pasar Notoharjo Semanggi.
Selain dirinya, sejumlah sinden yang biasa selalu menemaninya dalam pentas wayang juga ikut menjual baju kebaya.
Untuk menyambung hidup karena pemerintah tidak mengizinkan adanya pentas wayang kulit selama pandemi COVID-19 ini. Ya, karena kita seniman-seniman sudah sekitar 2 tahun ini tidak mendapatkan izin untuk pentas, otomatis.
Kami tidak mendapatkan penghasilan, sedangkan kami mau usaha yang lain sudah sangat sulit. Makanya ya dengan terpaksa kami harus menjual wayang-wayang atau apa pun yang kami punya. Ada wayang, ada properti yang lain. Menurut Bambang, aksinya ini juga sebagai wujud protes kepada pemerintah karena adanya larangan pentas.
Seniman dalang asal Yogyakarta ini berharap pemerintah bisa memberikan izin untuk para seniman bisa mentas lagi.
Meskipun dengan protokol kesehatan yang ketat sehingga mereka bisa mendapatkan pemasukan. Sri Hartono.